Memang ya, kalau kita mengingat sosok Susi Pudjiastuti erat sekali dengan laut, dengan perikanan ya.
Makan ikan tenggelamkan.
Bukan cuma masalah itu saja loh, ini juga soal kebersihan lingkungan kita.
Utamanya sampah-sampah plastik yang menyebar kemudian dimakan oleh hewan-hewan laut dan menyebabkan mereka mati.
Misalkan saja seperti yang satu ini, seekor paus berukuran sepanjang 8,4 meter ditemukan mati.
Dan terdampar di perairan Kapota, Taman Nasional Laut Kabupaten Wakatobi, Sulawesi Tenggara.
Dugaan sementara mamalia ini mati setelah mengonsumsi sampah plastik karena ditemukan tumpukan sampah seberat 5,9 kg dari dalam perutnya.
Puluhan nelayan dan pemerhati lingkungan di Kabupaten Wakatobi.
Dihebohkan dengan adanya penemuan paus yang mati dan terdampar di perairan Kapota.
Kecamatan Wangi-Wangi, Kabupaten Wakatobi, Sulawesi Tenggara.
Paus sperma dengan ukuran panjang 8,4 meter ini pertama kali ditemukan oleh nelayan setempat saat hendak berangkat melaut.
Tim BKSDA dan pihak Dinas Kelautan dan Perikanan setempat yang tiba di lokasi langsung melakukan pemeriksaan terkait penyebab matinya mamalia ini.
Dugaan sementara, paus ini mati akibat mengonsumsi sampah plastik karena di dalam perutnya ditemukan sampah plastik seberat 5,9 kg.
Sejauh ini, pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam masih mendalami penyebab pasti.
Kematian mamalia ini, termasuk mendalami kemungkinan adanya pencemaran di Taman Nasional Laut Wakatobi.
Berdasarkan informasi dari teman yang bertugas di Wakatobi bahwa ikan paus itu sudah mati terdampar di wilayah Kapota.
Ditemukan oleh masyarakat kemarin dan informasi diperoleh oleh petugas di lapangan itu tadi malam.
Sekarang sementara ditindaklanjuti.
Selanjutnya nanti teman-teman lagi lakukan.
Langkah-langkah di lapangan.
Rencananya, paus ini akan dikubur karena kondisinya yang sudah membusuk.
Pihak BKSDA berharap agar masyarakat tidak lagi membuang sampah sembarangan karena selalu menjadi ancaman bagi biota laut.